Aduh Hani, lo kenapa lagi sih? Lo masih mikirin Sisil sama Kimi?
Tapi kejadian kemarin tuh Han, bener-bener di luar dugaan gue.
Iya benar, padahal gue udah yakin banget Kimi sama Sisil itu sama orangnya.
Gue gak nyangka deh si Lino sengaco itu dia lagi mabuk cendol kali.
Masa dia nyangka Kimi berubah jadi Sisil? Gak mungkin banget tuh, Han.
Tuh, bener banget. Lagian nih Han ya, lo kan udah punya mata-mata gitu, iya nggak?
Iya Han, bener.
Eh Kim, baju lo berdua tuh emang mirip banget. Walaupun gue ngeliat dari jarak sejauh apa pun.
Gue tahu itu bukan lo, Kim.
Eh, lo tuh gak usah pura-pura deh sama gue.
Dan gue tuh gak mungkin salah, Kim.
Gue tahu persis bentuk tubuh lo kayak apa, body language lo kayak apa tuh gue tahu.
Hani dan geng bebek-bebeknya sih mungkin bisa lo bohongin.
Tapi nggak ke gue, Kim. Nggak ke gue.
Kenapa lo senyum-senyum sendiri? Ada yang lucu?
Katanya lo tahu semuanya tentang gue.
Kalau tahu ya tebak aja sendiri kenapa gue senyum-senyum.
Mbak, mbak, mbak, bangun dong.
Pokoknya udah mau tutup nih.
Gue pesan satu lagi, roti isi tuna.
Wah, Simba ngelindur ya?
Mbak, bangun. Tokonya udah mau tutup.
Udah mau tutup.
Hah? Udah malam. Aduh, Sisil mana? Kok nggak datang-datang?
Aduh, gua kayaknya tidurnya kelamaan nih.
Yaudah, mendingan gue sekarang mencari Sisil. Sisil ada di mana?
Oke, Mbak, makasih Mbak ya.
Ah, gila, kenapa hati gue jadi gak karuan gini ya?
Gue cemburu sama Glacio.
Aduh, enggak.
Gak mungkin banget kalau gue jatuh cinta sama Kimi.
Aduh, nggak mungkin, nggak mungkin banget.
Mas, mas, cewek itu emang begitu, Mas.
Kita nggak punya cewek pusing.
Kita juga punya cewek juga pusing, Mas.
Mendingan Mas beli parfum ini, Mas.
Ini parfum penumbuh rambut, Mas.
Biar Mas kayak bintang film India tuh, Mas.
Yang banyak bulunya.
Makasih, Mas, ya.
Lagi patah hati ya?
Mending beli parfum ini.
Aromanya juga bagus kok, asli.
Cobain aja dulu.
Beli ya satu ya, bisa bikin hidup lebih semangat lagi loh.

Mendingan Mas beli balon saya aja semuanya, ya.

saya diskon kok
Biar Mas nggak susah lagi.
Hei, kenapa gue jadi ngelamun kayak gini ya?
Apa ini?
Obat penumbuh bulu.
Kok ada bisa ada di tangan gue?
Loh, Mas tadi kan beli sendiri.
Malahan tadi mau beli balon saya semuanya.
Loh, mana uangnya?
Gue mau beli balon, mana uangnya?
Orang lagi ngelamun dikerjain.
Gue sumpahin pada kualat lo semua.
Natra, buruan.
Ntar kita keburu kehabisan makanan.
Indri, sesuai dengan permainan kita kemarin,
Lo harus konsekuen dong dengan janji lo.
Tapi kan Han, kenapa harus gue gitu? Udah deh, udah.
Heh, kenapa lo kesurupan?
Kita kan friend, teman gitu.
Udah yuk, kantin aja yuk.
Gue udah lapar banget nih.
Kim, lo duluan aja.
gue mau tanya nadra dulu ya
Eh, Natra, mau ke toilet ya?
Bareng-bareng gitu. Yes. Yes. Aduh.
Kebelet nih pengen pais.
Buset.
Ih.
Todo kok ngantri di toilet situ sih?
Apa gue pindah ke sana aja kali ya?
Si Natra kok di sana?
Aduh, gimana ya?
Aduh, lama banget sih nih.
Kebelet banget ya?
Iya, kebelet banget.
Kita ke situ aja yuk, toiletnya pindah.
Ini panjang banget.
Satu lagi, Nat, satu lagi.
Enggak, Situ aja.
Ras, pindah toilet sana aja yuk.
Di sini toiletnya tuh bau.
Anak-anaknya pada jorok.
Habis kalau pada kencing nggak pernah.
Disiram.
nanda nanda nanda nanda
nanda nanda nanda
eh apaan udah tanggung nih
Gue udah kebelet banget.
Ya, pindah aja sana deh.
Yuk, yuk.
apaan sih kok

Aduh.
Loh, situ.
Dodo kan tadi lagi ngantri di toilet sana.
sekarang makannya apaan
Kok jadi ada di sini?
Aduh, gue mesti pura-pura gak liat dia nih.
Dri, lihat deh Vina, lucu banget ya.
Loh, Sinatra kenapa jadi di sini?
Dia kan tadi di toilet sana.
Aduh, gue udah bela-belain mau pindah toilet lagi.
Iya, lucu banget, nempel di dinding.
Terus mulutnya lihat deh, komat kamit kayak baca mantra.
Kayak dukun cicak aja.
Baca mantra sambil nempel di dinding.
Manis-manis, tapi ketawanya kayak kuntilanak.
Balik sana lagi, apa lagi nih?
Kebelet nih, kebelet pipis, ayo cepetan pipis di sana.
Kan, Nat, betulan kan yang antri kan lu.

Nih, belet banget lagi, Nat. Natra, Natra, dengerin gue gak sih?
Jangan masuk dulu, jangan masuk dulu.
Pindah toilet sana lagi yuk.
Di sini tuh toiletnya bau banget.
Gue udah pernah masuk.
Percaya deh, yuk.
Oh, jadi itu yang bikin lo dari tadi pindah-pindah toilet terus?
Gue gak ngelarang kalau lu suka sama cewek.
Tapi please, gue udah kebelet banget nih.
Kalau kantong kemih gue pecah, lu mau tanggung jawab?
Lo mau nambelin, hah?
gue juga kebelet nih
Gue capek banget nih.
Far, matiin aja deh tapnya.
Aduh Hani, lo kenapa lagi sih? Lo masih mikirin Sisil sama Kimi?
Tapi kejadian kemarin tuh, Han.
Padahal gue udah yakin banget.
Kimi sama Sisil itu sama orangnya.
Gue gak nyangka deh si Lino sengaco itu.
Dia lagi mabuk cendol kali.
Masa dia nyangka Kimi berubah jadi Sisil?
Gak mungkin banget tuh, Han.
Lagian nih Han ya.
Lo kan udah punya mata-mata gitu.
Iya Han, bener.
Hah, itu aja tuh gak cukup.
Kita tuh harus ngelakuin yang lebih lagi.
Sekarang gak usah pusingin Kimi itu Sisil atau sebaliknya.
Pokoknya kita harus bikin mereka celaka.
Soalnya mereka itu pengganggu.
Bener-bener pengacau tau gak sih?
Ya udah, Han.
Kalau gitu kita buat rencana yang lebih oke dong, Han.
Setuju banget.
Lusa depan kita kan libur tuh.
Lo ada acara nggak?
Gue ada ide nih, sini sini.
Lu mau nggak?
Liburan di villa gue yang di Cisarua.
Udaranya tuh di sana.
Kalau hari gini dingin.
Asik banget dibuat pacaran.
Ya perginya rame-rame aja.
Biar nggak bete kalau lagi berantem sama si Kimi.
Si Kimi pasti ngajak Natra kan?
Dan yang terutama.
Dan yang paling penting.
Sinatra diajak kan?
Gue tuh baik.
Buat nolongin lo biar bisa berduaan sama si Kimi.
Malah gue dituduh naksir Natra.
Gak tau ah.
Kacau deh, kacau.
Sama si Glacio juga.
Aduh, gue curiga si Kimi bakal diapa-apain.
Gua harus menjaga kamu.
Apa pun yang terjadi.
Follow you.
lagi ya men
Mana?
Wow, berisik tau gak lo?
Lagi patah hati.
Nggak mau jalan.
Yang ada juga.
Hidup itu berwarna-warni.
Dan juga indah.
Bagaikan pelangi di musim hujan.
Gue punya sesuatu buat lo.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Sesuatu apa nih?
Dan juga gue itu harus nolongin lu apaan dulu, Ran?
Tenang, tenang, tenang, tenang.
Gua punya dua ramuan rahasia.
Obat penumbuh bulu badan.
Kalau lo pakai nih,
Bulu nih men banyak banget men.
Kumis, jenggot semua keluar.
Sehingga lu kelihatannya.
Itu baru 1-0.
Nah, ini ada satu lagi.
Ini yang kedua nih.
Nah, ini adalah.
Nah, ketika lu pakai, men.
Buh, aura-aura kegantengan lo nih.
Bakal keluar nih muncul.
Dan terutama Nol.
Buh, ini kalau lo tau pakai ini.
Langsung dia klepek.